Pasangan Capres Cawapres Pemilu 2024 Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, Saudara.
Mendatangi penetapan Presiden dan Wakil Presiden terpilih Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka oleh KPU.
Saat tiba di KPU, Anies bilang kehadiran pasangan Amin untuk menghormati proses bernegara.
Meski Anies menggarisbawahi banyaknya catatan saat sidang MK mengenai pelaksanaan Pilpres.
Ini adalah sebuah proses bernegara dan kita menghormati proses bernegara ini hingga tuntas.
Karena itulah kami hadir bersama di sini, menghormati proses, dan ini semua kami kerjakan dengan tanpa melupakan dan ingin mengingatkan pada semua.
Bahwa pada sidang MK kemarin banyak sekali catatan-catatan yang harus menjadi.
Bahan perbaikan. Itu harus tetap diingat. Di sisi lain kita hormati proses bernegara.
Pak Anies kalau nanti diajak ngobrol-ngobrol terus diajak ngerangkul bareng ke pemerintah gimana, Pak Anies?
Sementara itu, Saudara, calon presiden pemilu 2024 Ganjar Pranowo tidak hadir di penetapan Prabowo Gibran.
Sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
Ganjar mengaku tidak mendapat undangan dari KPU.
Ganjar terlihat bersepeda menyusuri jalanan di sekitar rumahnya di Sleman, Yogyakarta bersama istrinya.
Ada penetapan dari KPU, Pak Ganjar diundang nggak?
Sampai hari ini, sampai dengan tadi malam orang banyak bertanya kepada saya, Pak Ganjar datang nggak?

Ya, saya ya menyesal juga tidak bisa hadir, tetapi saya tidak tahu kalau ada undangan.
Baru setengah jam sebelum acara dimulai itu ada pemberitahuan lewat telepon ini.
Bapak ke KPU ndak ada apa?
Ya, terus diberitahu acara penetapan.
Jadi waktunya tidak ngejar, jadi saya tidak tahu kalau ada undangan.
Meski begitu tidak mengurangi rasa hormat saya.
Saya mengucapkan selamat kepada Pak Prabowo dan Mas Gibran.